Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali mengimbau warga tetap di rumah.
Anies juga meminta warga tidak pulang ke kampung halamannya.
Meski jumlah kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta meningkat,
Anies meyakinkan bahwa tenaga medis dan rumah sakit di Jakarta mampu memberikan pelayanan terbaik.
Nah, kita menghimbau kepada masyarakat untuk tetap tinggal di rumah.
Jangan bepergian kecuali untuk kegiatan yang esensial.
Terkait dengan kebutuhan pokok, kesehatan.
Kami meminta kepada seluruh masyarakat Jakarta.
Untuk tidak meninggalkan Jakarta keluar, khususnya ke kampung halaman.
Pesan ini sesungguhnya sudah disampaikan berkali-kali.
Tujuannya adalah untuk memastikan bahwa Bapak, Ibu, Saudara sekalian.
Sehat dan bila membutuhkan pelayanan kesehatan.
Kami bisa memberikan bantuan.
Karena bagaimanapun juga fasilitas kesehatan yang ada di Jakarta.
Meskipun terbatas dibandingkan jumlah kasus yang harus dihadapi.
Tapi relatif lebih tersedia.
Selain menyediakan hotel, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga menyediakan transportasi gratis.
Bagi tenaga medis yang menginap di sejumlah hotel milik BUMD DKI Jakarta.
Sebanyak 15 bus Transjakarta telah disiapkan bagi para tenaga medis di setiap hotel.
Setiap bis ini akan diisi sekitar 10 hingga 15 penumpang.
Untuk menjaga jarak bagi setiap penumpang atau physical distancing.
Setiap bus akan dibersihkan dengan disinfektan setiap harinya.
Usai mereka mengantarkan maupun memulangkan para tenaga medis di hotel atau di rumah sakit.
Ditlantas Polda Metro Jaya melakukan penyemprotan disinfektan ke mobil operasional petugas polisi lalu lintas di Jakarta Sabtu pagi.
Beberapa tata cara kerja disesuaikan untuk mencegah penularan COVID-19.
Termasuk pakaian khusus petugas di lapangan.
Penyemprotan disinfektan dilakukan kepada 351 kendaraan milik Ditlantas Polda Metro Jaya.
Di lapangan promoter Polda Metro Jaya Sabtu pagi.
Penyemprotan tak hanya dilakukan untuk kendaraan operasional petugas.
Namun juga kendaraan operasional layanan masyarakat.
Seperti mobil SIM keliling hingga mobil untuk uji mengemudi SIM.
Kegiatan ini dilakukan untuk mencegah penyebaran virus COVID-19.
Kepada anggota yang bertugas dan masyarakat yang dilayani.

Akan dilakukan secara periodik selama masa status keadaan tertentu.
Darurat wabah bencana akibat corona.
Upaya pencegahan virus corona juga membuat tata cara kerja petugas di lapangan berubah.
Termasuk menyiapkan pakaian hazmat ketika melayani masyarakat.
Ini dipakai oleh saat ini dipakai oleh anggota Laka, unit Laka Lantas.
Yang memang mereka siaga 24 jam ketika terjadi kecelakaan lalu lintas.
Ataupun ada masyarakat yang membutuhkan pertolongan.
Teman-teman tahu sekarang banyak yang sekali yang viral tiba-tiba tergeletak dan sebagainya.
Maka tim dari Ditlantas Polda Metro Jaya dilengkapi dengan peralatan APD ini.
Kami siap bertugas untuk menolong korban maupun mengamankan TKP.
Ditlantas Polda Metro Jaya juga memutuskan untuk tak menggelar operasi razia kendaraan.
Dalam masa ini untuk mencegah penularan COVID-19.
Reza Ramadan, Edwin Arman.
Seorang pengusaha di Banyumas, Jawa Tengah.
Berinisiatif menyediakan hotelnya sebagai tempat beristirahat.
Bagi para petugas medis, khususnya mereka yang berjuang menangani pandemi COVID-19.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Prof. Dr. Margono Soekarjo, Purwokerto.
Dan langsung saja kita konfirmasi ke Brili Agung.
Selamat malam, Mas Brili.
Selamat malam, Mbak.
Mas Brili, apa sebetulnya yang menjadi dasar Anda merelakan kamar hotel?
Yang digunakan untuk para petugas medis?
Awalnya pada malam Jumat saya mendapat update kabar dari teman perawat di RSUD Margono.
Ada teman perawat yang ditolak untuk pulang ke kos-kosannya.
Jadi waktu itu saya langsung take action aja, udah nginep aja di homestay saya.
Malam itu kami berdiskusi dengan tim di sana di Aksara Homestay.
Kami putuskan untuk sekalian whole building kita tutup untuk tamu umum.
Dan kita hibahkan kepada teman-teman yang berjuang di garda depan menghadapi COVID-19.
Jadi per Jumat pagi kami sudah MOU dengan RSUD Prof. Dr. Margono Soekarjo.
Untuk Aksara Homestay siap untuk menjadi tempat istirahat yang layak bagi teman-teman tenaga kesehatan.
Mas Brili, kalau boleh tahu ada berapa kamar yang ada di hotel Anda ini yang direlakan?
Ataupun disiapkan untuk para petugas medis beristirahat?
Semuanya, Mbak, total 24 kamar.
Oke, Mas Brili, apakah ini kemudian secara tidak langsung sebagai bentuk ajakan kepada para pengusaha
agar ikut peduli
Agar ikut peduli.
Dan juga berkontribusi seperti Anda?
Secara tidak langsung pesan saya seperti itu, Mbak.
Karena ini musuh kita bersama.
Pandemi ini adalah cobaan kita bersama.
Jadi apa pun yang bisa kita lakukan dengan segala daya upaya yang kita punya.
Maka kita wajib untuk ikut turun tangan dan gotong royong membantu semua pihak yang sedang berjuang.
Oke, Mas Brili, siapa saja sebetulnya tenaga medis yang mendapatkan fasilitas penginapan gratis?
Selain tadi sudah Anda sebutkan.
Sudah membuat MOU dengan Rumah Sakit Umum Daerah Margono di tempat Anda.
Selain dari petugas medis dari rumah sakit tersebut,
Apakah ada petugas medis lain yang mungkin bisa menempati penginapan Anda?
Kami prioritaskan untuk rumah sakit rujukan COVID-19, Mbak.
Kebetulan di Banyumas ada tiga.
Margono, DKT Rumah Sakit Tentara, sama RSUD Banyumas.
Jadi selama mereka adalah tim tenaga kesehatan dari rumah sakit rujukan, kami sangat welcome.
Bagaimana dengan gaji para pegawai Anda di sana?
THR yang sebentar lagi harus diberikan. Karena kan ini otomatis operasional itu tidak ada.
Begitu ya. Artinya Anda yang akan menanggung selama para petugas medis tersebut.
Mas Brili? Ya, otomatis.
Revenue tidak akan ada yang masuk kepada kami karena kami tidak membuka untuk tamu umum, tapi operasional bahkan akan terus berjalan lebih banyak.
Untuk menanggung semua.
Biaya operasional. Kebetulan kami juga dibantu.
Banyak sekali platform.
Sosial lainnya, termasuk.
Saya juga sudah berkomitmen untuk.
Terus menunaikan hak.
Untuk THR yang akan datang mungkin.
Bulan depan kita juga sudah.
Komitmen untuk terus memberikan.
THR itu kepada semua karyawan kami.
Oke, sampai berapa lama Anda menyediakan
Penginapan gratis untuk para
Petugas medis di sana?
Sampai situasi ini.
Mereda pada dasarnya, tapi.
Di MOU kami per satu bulan dulu.
Nanti kalau misalnya butuh diperpanjang.
Mas Brili, kami mendapatkan informasi.
Bahwa warga di sekitar hotel Anda ini.
Merasa ketakutan dengan rencana tenaga medis.
Yang akan tinggal di dekat mereka. Bagaimana?
Anda menyikapi hal ini?
Sebenarnya sih nggak ada warga yang ketakutan.
Mbak. Tapi kami sudah antisipasi.
Tadi sore kebetulan.
Pak Wakil Bupati.
Dan Pak Dandim.
Serta Pak Camat, Pak Lurah.
Dan Kepala BPPD.
Badan Nasional Penanggulangan.
Bencana Banyumas sudah.
Membantu saya, membantu Aksara Homestay.
Untuk melakukan sosialisasi ke warga.
Sekitar. Jadi insya Allah.
Warga sekitar sudah cukup teredukasi dengan.
Artinya sudah ada sosialisasi.
Yang dilakukan oleh pemerintah setempat.
Kepada warga di sekitar.
Hotel Anda begitu ya, Mas Brili?
Betul. Oke. Kemudian apakah ada protokol
Khusus, Mas, yang diterapkan untuk menjaga
Higienitas dari hotel sebelum para petugas.
Medis ini masuk, apakah Anda memasang
Disinfektan chamber seperti itu.
Di depan pintu masuk hotel?
Kalau untuk di Banyumas.
Di daerah, Mbak, APD itu.
Cukup kesulitan, apalagi untuk.
sesuatu yang cukup sophisticated.
Seperti disinfektan chamber ya.
Tapi sebelum adanya petugas medis ini,
Kami juga sudah melakukan protokol.
Yang cukup ketat sesuai dengan.
Arahan dari Dinas Kesehatan seperti.
Disinfektan selalu rutin kami.
Semprotkan, hand sanitizer ada.
Di setiap kamar. Minuman juga kami.
Siapkan satu kamar itu.
Satu galon khusus untuk.
Tenaga kesehatan ini. Dan juga.
Sarapan kami sediakan. Jadi.
Tidak usah pergi keluar dan.
Full service lah pokoknya.
Dan dengan protokol yang ketat.
Oke, Mas Brili, terakhir, selain menyediakan
Fasilitas penginapan, apakah Anda juga
Memberikan fasilitas seperti makan.
Yang bergizi kepada para petugas medis.
Tersebut yang tinggal di sana?
Betul, Mbak. Dan.
Kami sangat bersyukur setelah.
Banyak orang-orang baik di sekitar kami.
Banyak yang tanpa nama mengirimkan.
Makanan dan yang lain sebagainya. Ada yang mengirimkan.
Sayur bahkan, dan ada yang.
Sudah berkomitmen untuk menyediakan sarapan.
Selama sebulan penuh. Jadi.
Saya juga di sini mengucapkan terima kasih.
Kepada semua teman-teman.
Orang-orang baik di luar sana yang.
Membantu solidaritas ini.
Oke, terima kasih sekali Mas Brili Agung.
Salah satu pengusaha muda dari Banyumas.
Jawa Tengah. Semoga apa yang Anda lakukan ini.
Menggugah para pengusaha lainnya untuk turun.
Turun tangan membantu.
Menangani dan juga.
Penyebaran dari COVID-19.
Dan juga membantu garda terdepan para
Petugas medis yang berada ataupun.
Merawat para pasien positif COVID-19.
Terima kasih sekali Mas Brili atas.
Waktunya terhadap CNN Indonesia Prime News.
Pada malam hari ini.
Dan sebagai bentuk dukungan.
Kepada pemerintah dalam memutus penyebaran.
Virus corona, sebuah komunitas di Bandung.
Jawa Barat yang bergerak di bidang.
Penyelamatan membuat disinfektan massal.
Secara gratis, komunitas ini juga memberi tips.
Untuk membuat disinfektan secara
Mandiri. Berikut liputannya untuk Anda.
Selain menggunakan bahan dasar.
Pemutih pakaian, kalsium hipoklorit.
Atau kaporit juga bisa digunakan sebagai bahan.
Dasar pembuatan disinfektan.
Seperti yang dilakukan oleh komunitas.
Vertical Rescue di Bandung, Jawa Barat ini.
Sebagai bentuk pencegahan penyebaran virus.
Corona di Bandung, komunitas ini membantu.
Melakukan pembuatan disinfektan.
Setiap harinya. Dalam satu hari,
Minimal 1.000 liter disiapkan.
Membuat disinfektan berbahan
Dasar Kapolri terbilang mudah dan bisa.
Dibuat secara mandiri. Caranya,
Tinggal menyiapkan bubuk kaporit yang bisa
Dibeli toko bahan kimia, wadah berbahan.
Plastik dan juga air sebagai bahan.
Kaporit salah satu bahan dasar untuk membuat disinfektan, dan memang untuk takarannya itu biasanya 1 gram kaporit ini untuk 10 liter air ya Kang ya. Saya akan buat untuk 2 gram, artinya untuk 20 liter air. Nah biasanya yang berbahan dasar disinfektan dari kaporit ini bisa digunakan untuk menyemprot cakupan yang lebih luas seperti perumahan, pabrik atau kantor, karena bahan dasarnya relatif lebih murah dibandingkan dengan bahan dasar yang biasa orang pakai seperti itu, seperti pemutih dan lain sebagainya.
Kita akan coba buat seperti apa nanti jadinya.
Jika Anda tidak memiliki alat khusus untuk mengaduk bahan disinfektan, Anda bisa menggunakan kayu sebagai penggantinya.
Dan Anda harus menghindari pengadukan menggunakan bahan dasar logam karena bersifat korosif.
Jika kaporit sudah larut, disinfektan siap untuk disemprotkan ke berbagai tempat.
Disinfektan berbahan dasar kaporit ini lebih disarankan untuk menyemprot area terbuka dan luas, seperti bangunan dan tidak disarankan untuk tubuh manusia.
Selain membuat disinfektan yang nantinya dibagikan kepada warga, komunitas ini juga melakukan penyemprotan di sejumlah titik secara langsung di Kota Bandung.
Intinya mendukung program pemerintah, arahan dari pemerintah untuk mencegah penyebaran virus.
Karena ini kebutuhannya sangat mendesak dan kebutuhannya dibutuhkan sangat banyak, akhirnya dibuat secara massal dan kita hampir sekitar 1.000 sampai 2.000 liter per hari ini.
Ini atas dasar permintaan dari masyarakat mengirimkan lokasi, ada tempat tinggal, ada kantor, dan beberapa tempat umum ya.
Yang sudah dibagikan di bagian selatan.
Di Bandung itu di Bale Endah, di Dayeuhkolot, di bagian timur ada di Rancaekek, di Cimahi, dan beberapa tempat di wilayah Kota Bandung.
Gerakan komunitas ini dalam membuat disinfektan akan terus berlangsung hingga wabah virus corona mereda di Indonesia.
Dan satu hal yang perlu Anda ingat ketika membuat disinfektan, pastikan Anda menggunakan alat pelindung diri atau APD lengkap.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung.
Tidak hanya Tanah Abang yang disemprot disinfektan.
Palang Merah Indonesia melakukan penyemprotan disinfektan di pemukiman-pemukiman padat di Jakarta Sabtu pagi.
Sayangnya, iring-iringan mobil penyemprot malah menarik perhatian warga untuk berkumpul dan mengabaikan physical distancing.
Penyemprotan disinfektan dilakukan di permukiman padat di tiga kecamatan.
Yakni Kecamatan Kemayoran, Tanah Abang, dan Kecamatan Johar Baru pada Sabtu pagi.
Penyemprotan menggunakan satu mobil blower dan dua mobil suplai untuk mengisi disinfektan.
Setidaknya ada 20 ribu liter disinfektan yang disemprotkan dalam kegiatan ini.
Namun iring-iringan mobil penyemprot justru menarik perhatian warga di permukiman dan membuat mereka berkumpul.
Hal ini berlawanan dengan sosialisasi pemerintah untuk menjaga jarak atau physical distancing.
Di mana-mana kan virus itu ada. Kita tidak tahu siapa dan teranda yang kena. Nah.
Pasti efektif kalau Anda lihat di China, di Korea.
Tidak apa-apa, warga juga harus semprot.
Karena sempurna Pak, ini tidak berbahaya untuk orang.
Penyemprotan juga dilakukan PMI Jakarta Barat yang bekerja sama dengan Forum Kewaspadaan Dini Masyarakat.
Di lokasi pengungsian imigrasi UNHCR.
Setiap sudut ruangan dan tenda para pengungsi yang terletak di Jalan Bedugul Kalideres ini.
Disemprot menggunakan cairan disinfektan.
Petugas juga membagikan ratusan hand sanitizer kepada para pengungsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Prihatin atas keterbatasan alat pelindung diri bagi tenaga medis.
Sekelompok relawan di Kota Malang memberikan bantuan APD.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.